Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo menerima kunjungan.
Kenegaraan Raja Willem dan juga Ratu Maxima dari Belanda.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Kedatangan pasangan Raja dan juga Ratu Belanda disambut dengan
Upacara penyambutan kenegaraan di halaman depan Istana Kepresidenan Bogor.
Usai melakukan foto bersama, Presiden Jokowi bersama Raja Willem.
Menanam pohon cendana di sekitar halaman di istana.
Dilanjutkan dengan berbincang singkat di halaman belakang istana.
Selanjutnya didampingi para delegasi dari kedua negara.
Presiden dan Raja melakukan pertemuan bilateral.
Selain membahas berbagai isu regional dan global,
Keduanya juga membahas kerjasama di bidang ekonomi,
Kesehatan, pengelolaan air, produksi sawit,
Peningkatan peran perempuan dalam perdamaian.
Dan juga peningkatan sumber daya manusia.
Berada di Indonesia sejak 9 hingga 13 Maret mendatang.
Selama kunjungannya, Raja dan Ratu.
Membawa 4 menteri dan sekitar 200 orang pengusaha asal Belanda.